Hingga Senin malam waktu setempat, perang Israel dan kelompok Hamas sejak akhir pekan lalu.
Telah menewaskan lebih dari 1.600 orang dan lebih dari 6.400 orang lainnya terluka.
BNO News mencatat 900 orang tewas dan lebih dari 2.100 terluka dari pihak Israel.
Sementara dari Palestina 687 orang tewas dan lebih dari 3.700 lainnya terluka.
Menimbang situasi keamanan di wilayah Palestina maupun Israel yang semakin tidak menentu,
Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia pun mengimbau warga negara Indonesia segera meninggalkan kedua wilayah itu.
Selain itu, pemerintah juga meminta WNI yang sudah memiliki rencana perjalanan ke wilayah Palestina dan Israel.
Untuk membatalkan perjalanan dalam waktu dekat.
Sebelumnya, Direktur Perlindungan WNI Kemlu Yuda Nugraha menyebut ada 10 WNI yang tinggal di Gaza dan 35 orang lain di tepi barat.
Untuk membantu WNI di Gaza, KBRI Amman telah menyiagakan hotline dengan nomor +962 779 15.
Lebih lanjut, Kemlu juga telah menyiapkan rencana kontingensi bagi WNI yang tinggal di Palestina.
Evakuasi menjadi salah satu bagian dari rencana itu.
Hingga kini diketahui belum ada warga negara Indonesia yang menjadi korban perang antara Israel dan kelompok Hamas.